Geram karena harga jual anjlok, petani di Banyuwangi, Jawa Timur membuang buah naga mereka ke sungai.
Ya, ada alasan ini karena buah naga para petani hanya dihargai Rp1.000 per kilogram.
Rekaman video ini memperlihatkan aksi para petani buah naga di Banyuwangi, Jawa Timur. Dadi kanali.
Yang geram akibat harga buah naga sebulan terakhir anjlok hingga mencapai Rp1.000 per kilogramnya. Awas, lo. Ngono, rek. Ya lho, rek. Nagane.
Mereka lantas membuang hasil panen buah naga ke sungai.
Anjloknya harga buah naga ini juga dirasakan para petani di Dusun Persen.
Desa Kedung Asri, Kecamatan Tegaldlimo, Banyuwangi.
Mereka memilih membiarkan buah naga tidak dipanen.
Merosotnya harga buah naga terjadi sejak sebulan terakhir karena di beberapa daerah memasuki musim panen.
Ini lahan seperempat hektar. Ya.
Waktunya panen, sudah merah semuanya.
Kenapa tidak dipanen?
Karena ini harga anjlok cuma Rp1.000 dan banyak yang pengepul yang tutup, jadi nggak ngirim.
Jadi terpaksa ya dibiarin gini.
Jadi nggak laku dijual ya?
Sebelumnya, harga buah naga di kisaran Rp10.000 hingga Rp20.000 per kilogramnya.
Para petani buah naga berharap pemerintah bisa membantu menaikkan dan menstabilkan kembali harga jual buah naga.
Cofi Zamani, Banyuwangi, Jawa Timur.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.